Meter.
Karyawan serta pengunjung Bank Rakyat Indonesia di Kecamatan Plumpang, Kabupaten Tuban.
Dihebohkan dengan kemunculan ular sepanjang 2 meter.
Yang merayap di tembok pagar menuju gedung utama Senin pagi.
Takut ular masuk ke dalam bank dan membahayakan karyawan serta pengunjung.
Petugas security bank meminta bantuan damkar untuk mengevakuasi ular.
Sebelumnya, seekor ular piton juga muncul bergelantungan pada atap parkiran Selasa lalu.
Senin siang, Kabid Damkar Kabupaten Tuban Sutaji menjelaskan.
Ular jenis piton atau sowo kembang ini diamankan ke kantor Dinas Satpol PP dan Damkar Kabupaten Tuban.
Sementara itu di Sidoarjo, Jawa Timur, seekor ular piton ditemukan bersembunyi di toilet musola.
Ular sepanjang 4 meter lebih ini pertama kali diketahui oleh warga yang hendak buang air kecil.
Minggu malam warga desa Gagang Kepusari, Kecamatan Balongbendo, Sidoarjo, Jawa Timur,
Minggu malam mengevakuasi ular dengan alat seadanya.
Kepala desa setempat mengatakan,
Rencananya ular akan diserahkan kepada petugas BKSDA Jawa Timur atau kepada komunitas pecinta binatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.